Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya Selasa siang menggerebek sebuah rumah di eks lokalisasi Moroseneng,
Karena diduga melakukan praktek prostitusi terselubung.
Dalam penggerebekan itu, 3 PSK dan 1 mucikari diamankan petugas.
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya Selasa sore langsung menggerebek
Wisma Sriwijaya yang berlokasi di eks lokalisasi Moroseneng.
Jalan Sememi Gang 1 Surabaya, yang memang secara sembunyi-sembunyi masih beroperasi.
Saat penggerebekan, polisi sempat kaget lantaran pemilik rumah berupaya mengelabui petugas.
Dengan memberi tulisan jika rumah tersebut dijual.
Namun kenyataannya di balik bangunan yang tampak tak terurus tersebut,
Terdapat sejumlah kamar pekerja seks komersial yang masih difungsikan.
Pasca penutupan lokalisasi Moroseneng 3 tahun lalu.
Dari penggerbekan polisi mengamankan seorang mucikari bernama ST.
Warga Sememi Surabaya, serta tiga pekerja seks komersial di antaranya EN.
Warga Banyuwangi, TD warga Pasuruan, dan NK warga Sememi, Surabaya.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti berupa kwitansi pembayaran sewa kamar.
Sejumlah alat kontrasepsi dan obat-obatan.
Mereka mempunyai semacam pintu tikus yang pintunya kunci ada di masing-masing anak.
Sehingga ketika mereka menerima tamu, mereka dengan mudah untuk mengarahkan tamu.
Masuk melalui pintu tikus tersebut.
Agar tidak digunakan sebagai tempat prostitusi lagi.
Polisi dan Satpol PP Kota Surabaya menyegel Wisma Sriwijaya.